Pengadilan sebagai benteng terakhir penegakan hukum dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua telah digelar Senin 17 Oktober.
Giliran pertama yang disidangkan adalah Ferdy Sambo, sang istri Putri Candrawathi, asisten rumah tangga Kuat Ma'ruf, dan Bripka Ricky Rizal.
Dalam sidang perdana, jaksa penuntut umum membacakan dakwaan bahwa keempatnya terlibat pembunuhan berencana.
Pada saat jaksa membacakan dakwaan terhadap Putri Candrawathi, istri Ferdy Sambo ini mengaku tidak mengerti dakwaan yang dibacakan.
Saudara terdakwa, saudara sudah mengerti atas dakwaan dari jaksa penuntut umum tadi?
Mohon maaf yang mulia, saya tidak mengerti akan dakwaan tersebut.
Iya, saya tidak mengerti.
Silahkan dijelaskan lagi, saudara jaksa penuntut umum.
Apa inti dari dakwaan ini?
Yang terungkap dalam sidang perdana pembacaan surat dakwaan.
Jaksa menyebut bahwa Ferdy Sambo menjadi penembak terakhir korban Brigadir Yosua.
Dalam kronologi yang dibacakan jaksa, Ferdy Sambo lah yang menembakkan sisi kiri kepala belakang Yosua saat Yosua masih hidup.
Dan mengalami kesakitan hingga bersimbah darah serta memastikan korban meninggal dunia.
SH SIK MH menghampiri korban Nofriansyah Yosua Huta Barat yang tergeletak di dekat tangga depan kamar mandi.
Dalam keadaan tertelungkup masih bergerak-gerak kesakitan.
Lalu untuk memastikan benar-benar tidak bernyawa lagi.
Terdakwa Ferdi Sambo SH SIK MH yang sudah memakai sarung tangan hitam.
Menggenggam senjata api dan menembak sebanyak satu kali mengenai tepat kepala bagian belakang sisi kiri korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Dalam surat dakwaan jaksa penuntut umum juga terungkap.
Usai membunuh Yosua, terdakwa Ferdy Sambo dan istrinya Putri Candrawathi pada 10 Juli 2022.
Memberikan telepon genggam iPhone 13 Pro Max pada Richard Eliezer untuk mengganti telepon genggam lama yang sengaja dirusak.
Untuk menghilangkan jejak komunikasi pada peristiwa pembunuhan Brigadir Yosua.
Tidak hanya itu, keduanya juga sempat memberikan amplop berisi uang tunai mata uang asing senilai 2 miliar rupiah pada Ricky Rizal.
Dan saksi Putri Candrawati, kemudian terdakwa Ferdy Sambo memberikan amplop warna putih yang berisikan.
Mata uang asing bentuk dolar kepada saksi Ricky Rizal Wibowo dan saksi Kuat Ma'ruf dengan nilai masing-masing setara dengan 500 juta rupiah.
Sedangkan saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan nilai setara dengan 1 miliar rupiah.
Menanggapi dakwaan terhadap kliennya, tim kuasa hukum Ferdy Sambo langsung melayangkan eksepsi atau nota keberatan.
Kuasa hukum Ferdy Sambo menilai dakwaan jaksa disusun secara
Kabur, tidak cermat, dan tidak lengkap.
Atas alasan itulah meminta majelis hakim membatalkan seluruh dakwaan yang dijatuhkan oleh jaksa.
Kesimpulan dan permohonan berdasarkan uraian tersebut di atas.
Maka tim penasehat hukum terdakwa berpendapat atau berkesimpulan bahwa.
Surat dakwaan penuntut umum nomor registrasi perkara PDM 242 garing JKTSL garing.
Tanggal 5 Oktober 2022 disusun secara kabur atau obscur libel, secara tidak cermat, tidak jelas dan tidak lengkap.
Dan oleh karenanya harus dibatalkan dan dinyatakan batal demi hukum.
Sementara itu, usai persidangan, kuasa hukum korban Yosua Hutabarat Kamarudin Simanjuntak menilai.
Putri Candrawati jelas terlibat dalam pembunuhan berencana Yosua.
Kamarudin juga mempertanyakan motif pelecehan yang dijadikan alasan.

Tidak hanya pihak keluarga Yosua.
Masyarakat tentu berharap keadilan ditegakkan dalam persidangan ini.
Pakar Hukum Pidana Universitas Narotama.
Sunarno Edi Wibowo menyebut.
Kasus pembunuhan Brigadir Yosua merupakan pertaruhan integritas lembaga penegakan hukum.
Mulai dari polisi, kejaksaan, dan hakim.
Masyarakat tentu berharap persidangan sebagai benteng terakhir penegakan hukum.
Bisa memberikan keadilan.
Bagi siapa pun termasuk Brigadir Yosua.
Tidak hanya itu, publik juga berharap.
Persidangan bakal mengungkap fakta sebenarnya.
Hingga vonis yang dijatuhkan kepada terdakwa.
Tim Liputan CNN Indonesia.